Kita beralih ke kasus narkotika.
Polres Metro Jakarta Selatan menangkap artis Fahri Albar terkait narkotika.
Fahri ditangkap di sebuah rumah di kawasan Cirende, Jakarta Selatan.
Menurut Kapolres Jakarta Selatan, Kombes Mardias, Fahri ditangkap beserta sejumlah narkotika.
Di antaranya paket sabu, dua papan dumolit, dan lintingan ganja.
Namun pihak kepolisian menolak menjelaskan lebih lanjut.
Kini pihak kepolisian sedang memeriksa intensif Fahri Albar termasuk melakukan tes urin.
Pagi hari ini tim Satgas Polres Jakarta Selatan narkobanya ini menangkap satu tersangka bernama Fahri Albar.
Ini ditangkap di rumahnya di Cirende dan barang buktinya adalah satu paket sabu, kemudian dua papan dumolit dan putungan ganja.
Apakah ada hubungannya dengan artis sebelumnya yang pernah ditangkap dengan The Molly juga, Bang?
Sementara ini masih kita kembangkan.